Saya belum bisa aktif lagi. Kaki saya belum normal.
Nyopet makan pakai tangan, bukan pakai kaki.
Si bos belum bisa aktif.
Si Ubed mau istirahat dulu, berarti saya bersolo karir.
Kalau mau partner sama saya, paling 2-3 hari lagi.
Gak apa-apa, Bos. Gak apa-apa saya bersolo karir dulu.
Saya nggak bisa nunggu 2 atau 3 hari lagi.
Saya sudah nggak sabar ingin meramaikan kembali hasanah percopetan di kota ini.
Kamu lihat aja sendiri.
Siapa tahu luarnya rapi, dalamnya berantakan.
Iya, tadinya gitu.
Gara gara ditendang tendang sama anak buah Kang Mus, tulang tulang saya rasanya patah patah.
Tapi sekarang mah sudah normal.
Anak buah Kang Mus yang mana?
Yang satu mah saya nggak tahu.
Yang waktu nangkep saya sama Ubed, gara-gara kita salah milih korban.
Nah, orang itu juga yang rampok saya.
Anak buah Kang Mus ngerampok?
Ngerampok dompet hasil.
Sebagai bos kan harus memberikan pelindungan kepada anak buah.
Supaya kami para copet bisa beroperasi dengan tentram, aman, dan nyaman.
Ya enggak, Ubed?
Saya mah udah gak mau nyopet lagi.
Kamu jangan bilang begitu.
Mungkin kamu cuma lagi jenuh aja.
Kamu gak perlu berhenti.
Kamu cukup ambil libur aja dulu.
Biar nanti kamu nyopetnya semangat.
Lagi.
Hari ini nggak ada rencana pergi, Pak.
Mungkin mau ke rumah Pak Bagja.
Si Maung kasian kelamaan diem di garasi.
Kalau kelamaan diem, mesinnya bisa rusak.
Selain itu, tangan sama kaki saya bisa kaku kalau kelamaan nggak nyetir.
Ya udah, keluarkan si Maung.
Pak, si Maung sudah saya keluarin.
Si Maung bawa keliling taman 10 putaran.
Akang mau pergi dulu.
Mau survei ke perumahan teh ya?
Terus survei ke perumahannya kapan atuh?
Dari rumah Kang Bahar kalau nggak ada urusan lain.
Eh, Syahrini.
Ah, Jessy mah kebiasaan.
Baru dipanggil Syahrini.
Kang Mus baru berangkat?
Iya, kan Kang Mus mah dari dulu nggak menentu.
Itu juga barusan ada telepon.
Katanya mah ada keperluan.
Padahal tadinya mau survei ke perumahan ini teh.
Mau lihat-lihat rumah?
Cesi mau pindah?
Ada apa kamu ke sini?
Mau ketemu Kang Mus.
Kan saya sudah bilang jangan ke rumah saya.
Saya nggak mau nanti istri saya terus si Dea tahu kalau kamu ada urusan sama saya.
Saya bukan mau ke rumah Kang Mus.
Emang sengaja mau nyegat Kang Mus di sini.
Kan saya sudah bilang, selama kita masih bisa lewat telpon, kita nggak perlu ketemu.
Tugas mengintai Aditya sama Kinanti sudah selesai.
Kapan ada tugas lagi?
Tunggu kabar dari saya.
Pak, si Maung sudah saya panasin muterin taman 10 kali.
Masukin ke kandang.
Bapak nggak jadi pergi.
Pergi ke mana?
Saya nggak ada rencana pergi ke mana-mana.
Saya kira tadi bapak nyuruh saya manasin si Maung, ada rencana pergi.
Biar mesinnya si Maung itu nggak rusak.
Dan supaya tangan sama kaki kamu juga nggak kaku.
Saya belum bisa aktif lagi.
Kaki saya belum normal.
Nyopet makan pakai tangan, bukan pakai kaki.
Tapi saya belum bisa gesit kalau naik angkot.
Kalau ada apa-apa, saya nggak bisa lari.
Si bos belum bisa aktif.
Si Ubed mau istirahat dulu, berarti saya bersolo karir.
Kalau mau partner sama saya, paling 2-3 hari lagi.
Nggak apa-apa, Bos. Nggak apa-apa saya bersolo karir dulu.
Saya sudah nggak sabar ingin meramaikan kembali hasanah percopetan di kota ini.
Kamu sudah dua kali ngomong hasanah, tapi saya masih belum ngerti artinya apa.
Ubed, saya sudah pernah bilang sama kamu, selama itu enak didengar.
Kamu gak perlu tahu artinya.
Thank you.
sampai jumpa di video selanjutnya
Itu bapak ada di teras.
Gak usah dikasih tahu, saya juga bisa lihat.
Tadi Kinanti protes.
Kita ikut campur urusan dia sama Adit.
Iya, kemarin juga dia negor saya.
Menurut kamu gimana?
Kinanti sudah dewasa.
Biar aja dia menyelesaikan masalahnya sendiri.
Kecuali dia minta bantuan sama Akang.
Iya, Kang, itu menurut saya.
Ini siapa ini? Namanya nggak keluar.
Coba aja dijawab dulu, Kang.
Siapa tahu sebetulnya Akang kenal.
Tapi belum Akang simpen.
Atau ada yang perlu sama Akang?
Halo, dengan Kang Bahar?
Saya ajudan Wali Kota Bandung.
Besok pagi Pak Wali Kota mengundang Kang Bahar di Balai Kota.
Undang Akang ke balai kota.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Om Komar alamat kantornya di mana?
Yang di dekat Jalan Palasari.
Om Komar sekarang ada di kantor?
Saya boleh main ke sana?
Mau main ke sini?
Boleh, boleh, boleh.
Saya berangkat sekarang ya.
A, mau nanya.
Kalau angkot yang lewat Palasari.
Yang warna hijau.
Yang lewat kebun kelapa.
Bareng aja sama saya.
Saya mau ke kebun kelapa.
Nanti kamu turun di Palasari.
Nanti mau ada tamu penting.